Ya, di balik peliknya persoalan ganti rugi luapan lumpur Lapindo Sidoarjo.
Tak sedikit warga yang sukses berbisnis dengan modal uang ganti rugi.
Salah satunya adalah Tri Joko Nugroho.
Warga korban luapan lumpur Lapindo dari Desa Mindi.
Direlokasi ke Desa Kesambi.
Di tanah seluas 10 hektar dan dengan uang hasil ganti rugi.
Mereka mencoba bertahan hidup dan membangun usaha.
Toko distributor besar ini milik Trijoko Nugroho dari Desa Mindi.
Desanya boleh lenyap ditelan lumpur Porong Sidoarjo.
Namun semangat Joko tak pernah pupus.
Tujuh tahun memperjuangkan ganti rugi sejak 2006.
Akhirnya ia mendapatkan haknya pada 2013.
Tak ingin uang ganti rugi sebesar 500 juta rupiah habis begitu saja,
Joko langsung membeli tanah yang sudah disediakan di Desa Kesambi.
Dan membangun rumah toko seluas 9.
X 20 meter.
Meski tak memiliki pengalaman berbisnis,
Joko yang awalnya hanya seorang calo terminal ini.
Mampu menyulap toko kelontongnya menjadi distributor berbagai kebutuhan pokok.
Dalam waktu kurang dari 3 tahun,
Joko mampu menaikkan keuntungan Rp50.000 per hari.
Menjadi 12 juta rupiah per hari.
Kesulitan-kesulitan kita ini mencari pelanggan.
Perlu perjalanan panjang itu.
Sampai saya nungguin di toko mencari sales.
Akhirnya satu persatu.
Tiap hari akhirnya ketemu.
Akhirnya bisa sekarang ini.
Saya tidak mencari.
Akhirnya sales-sales itu datang sendiri ke rumah saya.
Kesuksesan Joko tak lepas dari dukungan teman.
Sesama korban luapan lumpur lainnya.
Dari kecil reman.
Bahkan kalau menurut saya, saya teman dari kecil.
Dia liar, sedikit liar.
Ya sedikit liar tanpa harus menjelekkan.
Saya salut dia bisa merubah hidup dia.
Menjadi lebih baik ya.
Dan harapan saya sih ke depan semakin lebih baik.